Saya terima nikah dan kawinnya Ferawati binti Bapak Win dengan mas kawin emas 1,5 dibayar tunai. Mohon maaf.
Drama di sebuah pesta pernikahan di Kecamatan Campalagian, Kabupaten Polewali.
Mandar, Sulawesi Barat pada Sabtu 15 Juli lalu viral di media sosial. Pasalnya di pernikahan.
Yang berawal dari perjodohan itu, sang mempelai pria berinisial FA tiba-tiba kabur jelang mengikrarkan.
Janji sucinya. Hal ini berujung pada kakak laki-laki FA yang ditunjuk untuk menjadi calon.
Pengantin pria pengganti. Ada juga kisah miris yang dialami Fahmi Hussein pada 26 Juni lalu. Pria
Warga Kecamatan Rancabungur, Kabupaten Bogor, Jawa Barat ini tak menyangka ketulusan cintanya kepada
Yang baru sehari dikukuhkan di mata agama dan hukum negeri malah berbuah pengkhianatan.
Sang Juliet memilih kabur bersama mantan kekasihnya yang diawali alasan mengambil
Pesanan COD ayam geprek. Setelah waktu malam itu sama mantan sama keluarganya.
Kan dari situ kan kita mediasi bareng juga tuh pertama tuh, mediasi bareng.
Musyawarah, terus saya juga menyerahkan juga kan, menyerahkan Anggi itu kepada orang tuanya lagi.
Gitu kan, saya talak lagi, saya talak di situ. Nah, kalau pembatalan pernikahan itu kan jadi dari statusnya.
Itu bisa jadi lajang lagi. Kalau misalnya perceraian itu statusnya jadi duda gitu. Kalau trauma ya.
Pasti ada ya. Kecewa sudah pasti. Namun
Apa mau dikata lagi saat cinta lama sang istri bersemi kembali mengalahkan janji suci mereka.
Fahmi pun akhirnya memilih ikhlas dan mengajukan pembatalan pernikahan ke Pengadilan Agama Cibinong.
Banyaknya kasus pasangan yang mendadak kabur ini tentu bikin geleng-geleng kepala. Lantas apa
Penyebabnya menurut warga? Buat aku, yang harus disiapkan itu satu mental supaya nggak kejadian.
Yang tadi kakak sebut, dan yang kedua itu finansial.
Dan ketiga juga penerimaan dari pihak kedua belah keluarga. Yang paling utama persiapan mental. Yang
Pertama itu, jadi emang udah siap nih hidup dengan orang lain. Dan yang kedua ya ekonomi sih. Itu karena.
Ketika oh ekonominya udah bisa dijalankan dengan baik, walaupun ya memang ada ketika ada.
Istilahnya kayak ya ketika nikah nanti rezekinya ada, cuman tetap aja. Berdasarkan data Badan
Pusat Statistik Indonesia 2020.
Sadar akan pentingnya kesiapan mental sebelum melanggeng ke pernikahan.
Inilah yang akhirnya membuat pemerintah melalui Kementerian Agama membuka bimbingan pranikah.
Dan ada lagi program bimbingan perkawinan bagi calon pengantin yang sudah mendaftarkan diri di KUA.
Jadi mereka mendapatkan bimbingan perkawinan dengan materi-materi terkait dengan apa hak kewajiban suami.
Itu apa?
Konsultan Pranikah Rani Anggraini Dewi mengatakan pernikahan merupakan sebuah pilihan, bukan sebuah kewajiban.
Dan dalam setiap pilihan pasti ada konsekuensi logis yang harus dihadapi.
Karenanya selain finansial, kesiapan intelektual dan mental juga menjadi hal yang sangat penting.
Kita mau menikah, kesiapan mental.
Kalau kita sudah menikah, yang perlu diperhatikan adalah kesehatan mental itu sendiri.
Butuh juga kecerdasan emosi.
Jadi kalau saya jadi tidak hanya kecerdasan intelektual tapi juga kecerdasan emosi.
Itu penting banget.
Untuk tahu kesiapan mental kita, Rani menyarankan kita untuk bertanya kepada diri sendiri.
Apakah kita sudah matang dan yakin mau menikah?
Apakah masih ada faktor eksternal yang mengharuskan kita untuk menikah?
Dan apakah kita masih sering terpicu oleh pasangan kita?
Untuk menggali lebih dalam soal kesiapan mental ini sangatlah penting bagi
Masing-masing pasangan untuk menjalani bimbingan dari profesional.
Agar keputusan mengarungi bahtera rumah tangga bersama tidak berujung petaka.
Tim Liputan CNN Indonesia.